sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa menggendong anakku sendiri. Kak, Afif membuat akte kelahiran ini dan mengubah nama kita. Ini karena Afif ingin membuat tabungan untuk Syifa, Kak. Dek, itu hanya tipuan Afif, Dek. Itu hanya tipuan dia. Nur, kita pergi. Nur, kita pergi. Kita pergi dari sini. Kamu kenapa lagi? Kenapa kamu nangis? Reno, mungkin ini adalah saat yang
Sangat membahagiakan buat aku. Tapi ini sangat menyakitkan buat Kak Iko dan juga Kak Nur. Aku udah menghancurkan mereka. Padahal yang memberikan nama Syifa itu adalah Kak Nur. Dan mereka juga sudah menempatkan Syifa.
Di hati mereka, tapi aku yang udah menghancurkan mereka. Aku menghancurkan hati mereka. Aku egois, Reno. Aku egois. Bella, kamu cerita ke aku pelan-pelan. Aku nggak ngerti apa-apa ini. Akte kelahiran ini, Afif udah merubahnya atas

Mas Iko, Mbak Nur, mereka akan mengerti kamu. Kamu cukup bersabar. Kamu akan bersatu dengan Afif. Menjadi satu keluarga. Semoga Kak Iko sama Kak Nur bisa memaafkan aku. Dan juga mengerti keadaan aku. Hapus air mata kamu. Kita ke
Sekarang ya. Tapi aku mau kasih tahu soal ini ke Afif. Tapi kalau aku telepon Afif pasti Afif sekarang masih di rumah. Dan kalau keluarganya tahu aku telepon Afif, yang ada makin ada masalah lagi. Pakai handphone aku. Reno? Ya, halo. Halo Afif. Bella? Aku mau kabarin kamu kalau akta kelahiran ini udah aku terima. Well, syukurlah kalau gitu. Aku juga senang. Afif, siapa yang telepon? Ada Cynthia ya di sana. Ya udah, kamu terusin aja sama

Dasar perempuan pengganggu. Kalau akte itu udah tercantum nama Afif sebagai bapak, bisa-bisa Syifa dapat jatah warisan juga. Pokoknya.
Nanti kalau anak aku lahir, aku harus pastiin anak itu gak kebagian apa-apa. Mr. Rafiq, Mr. Rafiq. Au, au, au, au. Ke mana aja ya? Kamu tuh udah kayak orang ditelan bumi ya. Handphone juga dimatiin. Kamu nggak tahu.
Ada berita yang luar biasa yang aku mau sampaikan sama kamu.
Ada apa dengan Cynthia?
Jangan bilang dia hamil sama Gavin pecundang itu.
Tapi paling tidak Gavin berguna.
Berguna apa, Laura?
Dia tuh orang yang sangat berbahaya, kamu gak tahu dia siapa.
Kita harus hati-hati sama dia.
Dia tuh orang nggak bisa ditebak, kita nggak akan pernah tahu dia mau apa berikutnya.
Kamu pasti selalu punya rencana buat kita.
Pastinya kamu gak akan membiarkan Gavin itu.
Jadi masalah buat kita.

Aku bisa bicara dengan Ibu.
Bu Bella. Afif.
Hey, no. Hey. Raffi.
Kamu ngapain?
Datang ke sini.
Karena kamu sudah kasih kabar mengenai akte kelahiran itu.
Mana akte kelahirannya?
Aku mau lihat.
Udah gak sabar ya?
Sebentar, ini dia.
Kok aku deg-degan ya?
Udah, kamu buka aja dulu.
Selamat ya, Nyonya Afif.
Selamat juga ya.
Kalian itu berbahagianya kayak Bella baru melahirkan adiknya Siva.
Rasanya emang seperti itu.
Saat kamu melahirkan, aku tidak berada di samping kamu.
Pak Bos, aku pinjam dulu ya GM-nya.
Ya Allah, beri aku kekuatan untuk melihat semua ini.
Aku hanya ingin melihat Bella bahagia.
Sekarang juga kamu harus angkat kaki dari sini.
Balik kamu ke Bali.
Dan jangan pernah kembali ke sini.
Apalagi menemui Cynthia.
Kalau kamu masih berani nemuin Cynthia.
Lain kali kamu akan berakhir dalam peti mati.
Dia istri orang sekarang.
Dan sebentar lagi dia akan jadi seorang ibu.
Jangan pulang kembali. Keluar.
Kalau kamu masih berkeliaran di sini.
Aku akan bikin hidup kamu berantakan.
Hancur mereka, Fei!